Isu perombakan kabinet mencuat akhir-akhir ini.
Presiden Joko Widodo telah beberapa kali berbicara tentang isu ini.
Dan hingga malam tadi Presiden belum menyatakan secara jelas.
Dan juga memberikan jawaban jelas, meminta publik untuk menunggu.
Presiden Jokowi tidak memberikan jawaban yang jelas mengenai adanya dari.
Kabar reshuffle kabinet yang dikabarkan akan segera dilakukan.
Setelah menghadiri acara peringatan hari ulang tahun Partai Solidaritas Indonesia.
Presiden sempat menyinggung soal Rabu Pon.
Saat ditanya awak media mengenai tanggal dari reshuffle kabinet.
Sementara itu, pada 1 Februari 2023 bertepatan dengan Rabu Pon.
Berdasarkan penanggalan Jawa, Presiden Jokowi pun dikenal memiliki tradisi.
Mengumumkan hal yang penting pada Rabu Pon.
Pagi siang masih di Jakarta dan besok itu Rebo Pon.